Aku tuh kayak suka ditelepon gitu loh, Mas, terkait misalkan pinjol nih. Oke.
Tapi sebenarnya aku nggak ngajuin pinjaman online gitu.
Tapi ternyata tiba-tiba gitu ya aku ditelepon untuk misalkan untuk bayar sekian gitu. Iya, betul.
Itu biasanya kita sebutnya dispute resolution.
Terus kemudian yang agak sulit itu adalah untuk mencari investor.
Ada kesempatan untuk business matching antara solusi yang ada.
Solusi yang dikembangkan itu dengan orang-orang yang datang ke Festival Ekonomi Keuangan Digital. Mhm.
Bertemu lagi di podcast Bank Indonesia bersama saya Devi Permata.
Sobat Rupiah, seperti yang kita ketahui, arus digitalisasi saat ini berkembang sangat pesat dan juga sangat dinamis.
Belakangan ini mungkin Sobat Rupiah sudah pernah mendengar atau bahkan pengguna dari teknologi yang disebut dengan artificial intelligence atau AI.
Dan juga machine learning atau ML.
Yang mana kedua teknologi ini ternyata memainkan
Peran kunci dalam mendorong inovasi dan juga efisiensi di berbagai bidang.
Nah, ini tidak terkecuali nih pada bidang perekonomian ternyata.
Di Indonesia, kalau kita berkaca di negara kita sendiri dulu nih.
Perkembangan AI dan juga ML itu telah menunjukkan potensi yang besar dalam meningkatkan.
Dari mulai daya saing, kemudian juga membuka peluang baru.
Nah, untuk itu Bank Indonesia tidak tutup mata.
Dan juga tidak luput nih dari perhatian Bank Indonesia.
Menggelar sebuah event yang disebut dengan hackathon.
Nah, ini pasti saya pribadi aja nih masih bertanya-tanya.
Sebenarnya apa sih hackathon itu gitu?
Dan juga pasti di sini Sobat Rupiah juga masih banyak yang bertanya gitu kan.
Dan kemudian apa sih hubungannya gitu event ini dan juga Bank Indonesia gitu?
Sampai akhirnya Bank Indonesia menyelenggarakan event hackathon di tahun 2020.
Untuk itu sekarang saya sudah bersama dengan narasumber dari Bank Indonesia.
Tentunya dari Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran.
Yaitu Mas Najibullah Ulul Albab.
Yang biasa disapa dengan Mas Ulul.
Nah, ini Mas ya, ini aku nggak tahu ya.
Apa aku kayak mainnya kurang jauh atau gimana ya?
Ini aku tuh masih pengen tahu gitu.
Apa sih, Mas, sebenarnya hackathon itu tuh kompetisi apa gitu?
Oke, mungkin kita jarang dengar hackathon ya.
Yang sering kita dengar itu adalah maraton gitu.
Nah, hackathon ini adalah perlombaan kolaborasi antara pihak lain dengan inovator.
Untuk menyelesaikan masalah real world problem.
Kenapa kita nggak nyebutnya lomba biasa aja?
Karena ini dilakukan serangkaian gitu ya.
Jadi mulai dari pembuatan solusi.
Apakah solusi ini sesuai dengan masalah yang kita susun gitu.
Nah, nanti seluruh masalah ini akan kita cari solusi terbaiknya.
Lalu dari solusi-solusi terbaik itu nanti.
Beberapa solusi terbaik akan kita kembangkan dahulu.
Jadi kita nggak akan ambil solusi terbaik lalu sudah gitu.
Tapi kita akan matangkan solusinya.
Dan juga nantinya karena ini sebuah serangkaian gitu.
Di akhir kita juga akan pamerkan gitu ya.
Tentunya kita juga berharap teknologi terkini juga ada dalam hackathon tahun 2024 ini.
Yaitu AI dan machine learning.
Untungnya AI-nya ini artificial intelligence ya.
Tadi kan juga Mas sempat nyebutin real world problem.
Tapi sebelum masuk ke situ, Mas, ya.
Sebelum aku mau menggali tentang hal itu,
Kayak semacam event yang common gitu ya, Mas, ya?
Dan ini berarti sudah ada hackathon-hackathon sebelumnya.
Nah, kalau misalnya nih Mas, aku pengen tahu nih.
Hackathon yang diselenggarakan oleh Bank Indonesia.
Dan hackathon-hackathon lainnya, apa yang jadi pembedanya?
Nah, pembeda utamanya itu kita akan mengujikan ya.
Solusi-solusi untuk masalah yang ada di keuangan dan ekonomi digital.
Dan ini tuh kita berkolaborasi nggak cuma dengan regulator.
Tapi kita juga ada dengan industri, dengan akademisi, dengan komunitas AI gitu ya.
Jadi kita ini adalah suatu sinergi dan kolaborasi.
Yang harapannya mulai dari pembuatan problem statement.
Hingga ke pembuatan solusi akhir dan adopsinya nanti.
Itu adalah suatu rangkaian yang memang berkolaborasi antara

Jadi harapannya ini bisa menjadi solusi yang tentunya tepat guna gitu ya.
Jadi kita bisa bantu mereka menyelesaikan masalah yang ada di ekosistem mereka.
Dan kita ciptakan ekosistem yang memang mendukung inovasi namun tetap aman untuk pengguna.
Mungkin di sini, Mas, tadi kalau Mas sempat ngomong tentang real world problem.
Di dunia finansial misalnya.
Buat Sobat Rupiah yang mau ikutan hackathon gitu kan.
Jadi bisa mempersiapkan nih, apa sih sebenarnya, Mas, problemnya itu, Mas?
Oke, real world problemnya itu sebenarnya banyak.
Dan mungkin kita sebenarnya sudah menggunakan solusi-solusi yang sudah ada ya.
Namun kita tahu bahwasanya suatu inovasi itu pasti ada resikonya dong tentunya.
Nah, resiko-resiko itu kita juga pengen tahu gimana sih untuk memastikan.
Pengguna-pengguna ini juga aman gitu ya.
Jadi kita di real world problem ini kita tanya dulu nih ke industri.
Apa sih masalah yang sebenarnya pengen kita selesaikan untuk menyajikan suatu solusi yang tepat guna.
Jadi kita mulai dari masalah yang sebenarnya ada di industri.
Selanjutnya mereka akan bangun tuh solusi-solusinya.
Mungkin perbaikan dari apa yang udah ada.
Nah, mungkin juga adalah kolaborasi dari apa yang udah ada.
Kita tahu sekarang fraud naik ya.
Banyak sekali kejadian fraud.
Namun di sisi lain manajemen resikonya juga naik gitu.
Sehingga semuanya bisa teratasi.
Nah, mungkin dengan adanya hackathon ini, kami harapannya ada kolaborasi antara
Solusi yang ada di industri, akademisi gitu.
Atau mungkin dari perusahaan A dan B.
Mereka bisa kolaborasi untuk menciptakan suatu solusi yang lebih baik gitu.
Tentunya harapannya dengan adanya hackathon ini.
Real world problem yang emang sudah kita verifikasi ini.
Juga menciptakan solusi yang tepat guna dan memang diadopsi oleh masyarakat. Oh.
Nah, Mas Ulul, tadi kalau dari cerita Mas Ulul nih,
Saya bisa ngambil kesimpulan kalau ternyata event ini bukan event yang main-main gitu.
Event yang besar, event yang bisa memberikan solusi seperti itu ya.
Nah, pastinya kalau misalkan event yang besar ini,
Bank Indonesia apakah berdiri sendiri atau menggandeng berbagai pihak, Mas?
Jadi kita itu kolaborasi dan sinergi kita itu mulai dari dengan industri perbankan.
Dengan sistem pembayaran gitu ya.
Lalu kita juga sama akademisi.
Kita juga engage dengan komunitas maupun asosiasi gitu ya.
Mulai dari pembuatan problem statement pun.
Kita itu udah undang mereka gitu.
Untuk memberikan kira-kira masalahnya apa ya, real world problemnya apa ya.
Dari situ kita udah engage dengan mereka.
Terus habis itu nanti jadi mentor, asesor.
Itu pun mereka dari komunitas, dari asosiasi, dari industri.
Kita libatkan juga jadi asesornya, jadi mentornya.
Nanti pun di juri itu expert-expertnya itu pun dari industri maupun dari asosiasi maupun komunitas gitu.
Jadi kita ikutkan itu dalam rangkaian itu mulai dari perencanaan hingga akhir gitu ya.
Sehingga kita pun memang nggak bisa.
Utamanya untuk menyelesaikan masalah yang mungkin terlalu besar gitu ya.
Karena kita ingin menyelesaikan masalah yang benar-benar ada di industri.
Dan juga menggunakan solusi yang memang tepat guna buat industri itu sendiri.
Oke, Mas, tadi berarti masalah-masalahnya ini memang sudah dikumpulkan gitu ya, Mas ya?
Jadi masalah-masalah ini kita dengerin dulu nih, di industri ada masalah-masalah apa nih?
Jadi buat Sobat Rupiah mungkin yang nanti ikutan, sebenarnya problemnya itu.
Nanti kita bisa ada scope of work-nya apa.
Nanti kita sebagai peserta, calon peserta nih, kita bisa deep dive tuh.
Oh, saya tuh jagonya soal fraud gitu ya, risk management.
Kita deep dive, oh fraud tuh masalahnya apa sih sebenarnya gitu ya.
Dengan tema kita yang keuangan digital, masalahnya di mana gitu. Ntar bisa deep
Oke, jadi real world problemnya yang ingin kita solve ya.
Itu udah kita bikin nih bareng sama tadi yang kita kolaborasi gitu ya dari awal.
Nah, nanti tuh ada beberapa masalah utama gitu.
Yang pertama kita pengen efficient decision making and data processing.
Ada juga expanding market and innovation in services ya.
Terus ada juga risk management and customer protection.
Jadi itu udah bermacam-macam, nanti itu pun berdasarkan real world problem.
Contohnya Mbak Devi mungkin ada masalah finansial apa yang kira-kira kita bisa bantu gitu ya?
Mungkin ya Mas ya, kayaknya aku tuh kayak suka ditelepon gitu loh Mas, terkait misalkan pinjol nih.
Tapi sebenarnya aku nggak ngajuin pinjaman online gitu.
Tapi ternyata tiba-tiba gitu ya aku ditelepon untuk misalkan untuk bayar sekian gitu. Iya, betul.
Oke, itu biasanya kita sebutnya dispute resolution gitu ya.
Jadi ada pihak gitu ya yang ngerasa kayak ini saya nggak melakukan nih kegiatannya gitu kan. Ya, betul.
Nah, nanti akan ada AI untuk menganalisis gitu.
Apakah benar memang Mbak Devi ini menerima uangnya? Apakah sesuai gitu?
Terus ada pihak-pihak yang akan terbantu dalam proses dispute resolution itu.
Dan itu kita akan jadikan suatu real world problem yang bisa di-solve oleh teman-teman peserta ini.
Sehingga real world problem yang dialami Mbak Devi pun akan selesai masalahnya.
Jadi akan menyelesaikan masalah-masalah yang memang sering ditemukan oleh masyarakat gitu ya.
Dan ini adalah sebuah solusinya. Jadi Sobat Rupiah yang jadi pesertanya itu harus mencarikan solusi.
Nah, berarti Mas, kalau misalkan ini kan kita dari tadi ngomongin AI gitu kan, ngomongin ML gitu.
Berarti peserta-pesertanya ini harus
Orang-orang IT dong, kayak misalkan aku nih gitu kan, aku backgroundnya komunikasi.
Kayak gitu berarti aku nggak bisa join dong, Mas, ke hackathon ini.
Hackathon tenang aja, karena ini bentuknya adalah kolaborasi untuk cari inovasi terbaik.
Mungkin malah kalau orang komunikasi tadi ya, kita ngomongin orang komunikasi.
Dia itu lebih baik dalam menyelesaikan dispute gitu ya.
Nah, orang komunikasi ini punya ide nih.
Dia akan ngajak techies gitu ya atau coder gitu ya yang untuk menyelesaikan masalahnya.
Biasanya orang yang ada di bidangnya.
Jadi nggak semuanya tuh empat orangnya semuanya merupakan programmer gitu ya.
Mungkin kita orang yang lebih tahu masalahnya.
Kita punya suatu solusi yang inovatif.
Dan butuh teknologi terkini itu bisa aja loh.
Berarti ini emang ngerjain projectnya ini per tim. Kita buat di kota.
Di sini kita itu memang fokusnya itu mengembangkan inovasinya.
Nanti di terakhir itu kita akan ada namanya Festival Ekonomi Keuangan Digital Indonesia.
Nah, di situ mereka nanti akan showcase.
Para peserta ini dapat kesempatan itu.
Ke para investor maupun pemilik industri itu tadi.
Yang nanti bisa didapatkan oleh Sobat Rupiah.
Dan kayaknya emang wajib banget untuk ikutan hackathon.
Karena ini emang eventnya besar.
Ada kesempatan untuk bisnis matching.
Solusi yang dikembangkan itu dengan
Orang-orang yang datang ke Festival Ekonomi Keuangan Digital ya.
Karena itu merupakan stakeholder-stakeholder utama tentunya ya kan.
Jadi kami berharap nanti dengan solusi itu.
Pasti kita share ke masyarakat umum.
Dan karena ini tuh kolaborasinya mulai dari akademisi,
Mulai dari industri perbankan maupun sistem pembayaran.
Kami harapkan solusi itu bisa diadopsi juga gitu.
Jadi akan ada keberlanjutan.
Selain itu ada benefit apa lagi sih, Mas, yang bisa didapetin sama Sobat Rupiah?
Total hadiahnya tuh 500 juta loh.
Mau beli mobil listrik cukup-cukup aja dong. Iya, betul.
Nah, benefit-benefit lainnya juga dapat mentoring gitu kan ya.
Ada business matching sama industri.
Jadi kalau Bank Indonesia butuh talent terbaik.
Yang telah menciptakan solusi pakai AI ataupun machine learning.
Kita bisa tuh ikutan in-depth solution di inisiatif digital Bank Indonesia.
Semuanya akan terfasilitasi dan worth it tentunya.
Jadi finalis itu akan dapat 15 juta.
Dari awal lolos sebagai finalis dapat 15 juta.
Mentoringnya juga dapat, gak usah bayar lagi.
Servernya udah kita sediain.
API service buat AI-nya kita sediain.
Insya Allah sudah terpenuhi. Jadi sudah terpenuhi.
Wah, ini lombanya panjang banget nih.
Ternyata sudah ada dan sudah dipikirkan oleh Bank Indonesia.
Jadi jangan lupa untuk ikutan Hackathon 2024.
Jangan lupa untuk terus follow media sosial Bank Indonesia.
Karena akan banyak informasi-informasi yang update.
Dan juga terkini tentang perekonomian.
Nanti hackathon juga ada di media sosial Bank Indonesia.